Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menandatangani MOU bersama Dirjen Perimbangan Kementerian Keuangan Astera Primanto Bakti di Balai Kota pada Rabu siang.
Hal ini dilakukan saat menerima dana hibah dari Kementerian Keuangan untuk pembangunan rute MRT fase kedua.
Merupakan tonggak penting untuk pelaksanaan di fase yang kedua.
Dan kita nanti berharap dari sini maka MRT akan bisa langsung bekerja untuk memanfaatkan bagi pelaksanaan di lapangan.